Oh, di sana ada saudara saya. Saudara saya juga bilang katanya biar saya biar fokus kerja gitu lah, Bu.
Syukurlah kalau gitu, boleh bantuin ambil pupuk saya?
Ya, terima kasih.
By the way, maaf nih saya nanya-nanya. Kamu sudah berkeluarga?
Yang kencang, Ma.
Yang kencang. Ini ya, segini ya.
Mau yang tinggi?
Papa kasih yang tinggi.
Ma, aku mau balon.
Oh iya, bentar ya.
Udah, kamu di sini aja.

Ma, aku mau ke
Sana.
Rena mau ke mana sih sayang?
Wah, bagus banget tuh, lihat tuh pemandangannya tuh bagus banget.
Papa buat apa?
Papa bawa apa buat Rena?
Coba hitung balonnya ada berapa?
Satu, dua, tiga, empat, lima.
Aduh, aduh, aduh.
Awas kena mama.
Aduh, aduh.
Rena kenapa?
Batuk dia, Mas.
Kamu udah minum gak?
Minumannya habis lagi tadi di mobil.
Yaudah saya beli sebentar.
Papa beli minum sebentar ya.
Ya ampun, Reina.
Ya ampun.
ya ampun ya ampun
Album ini tentang.
Kamu mau balonnya?
Mama ambil dulu ya.
Bentar ya sayang ya.
Jangan ke mana mana ya.
Air mineral dua ya.
Ngapain sih?
mas ini dia
Mas.
Yeay, balonnya dapat.
mas ini dia
Din!
Mama di tangan papa. Akhirnya.
Senyum juga.
Kamu. Berarti saya udah di.
Maafin dong.
Maafin saya ya.
Saya salah. Aku maafin.
Kamu kok, Mas.
Sampai kapan.
Pun pasti aku akan selalu.
Ya?

berarti saya udah dimaafin dong
dan sampai kapanpun pasti aku akan sama maafin
ini aku kapan diturunin ya
Gimana kabar ibu kamu?
Alhamdulillah operasinya lancar, Bu.
Jadi saya tenang. Syukurlah.
Terus siapa yang jagain ibu kamu di sana?
Di sana ada saudara saya.
Saudara saya juga bilang katanya biar saya biar fokus kerja.
Oh, syukurlah kalau gitu.
Boleh bantuin ambil pupuk saya?
Kamu sudah berkeluarga?
Punya suami, anak?
Maaf saya lupa nanya waktu pas interview kemarin.
Saya udah pernah berkeluarga, Bu.
Tapi saya udah pisah sama mantan suami saya.
Terus anak anak saya udah meninggal, Bu.
Ternyata cerita kehidupan kamu menyedihkan juga ya.
Apa apa, Bu.
Ya, hidup saya memang begitu, Bu.
Yaudah kalau gitu kan.
Kamu bisa konsentrasi kerja sama saya.
Bantuin jaga Rena ya.
Iya bu, siap bu.
Saya mah kalau nggak tabah-tabah.
Udah saya nggak tahu ke mana, Bu.
Bu, saya boleh nanya nggak, Bu?
Gantian kamu yang nanya saya.
Boleh dong, kenapa, Mir?
Itu mama papanya Rena tuh ke mana ya?
Kok Rena cuma tinggal sama neneknya doang?
Ibu kan neneknya Rena.
Jadi Pak Al kan adopsi anak.
Terus ngajak ibu tinggal di sini bareng sama Rena.
Kamu dengar cerita dari siapa?
Loh, bukan emang begitu, Bu, ceritanya?
Saya ini mamanya Aldebaran.
Mama kandungnya Aldebaran.
Bukannya mamanya Pak Ali itu lagi di.
Luar negeri ya, Bu ya?
Ya, saya memang pernah tinggal di luar negeri.
3 tahun, tapi.
I'm here now. Sudah pulang di sini.
Kok Andin nggak tahu ya?
Aduh, aduh, aduh.
Bu Rosa mamanya Pak Bos.
Ini Andin harus tahu.
Ini Andin harus tahu. Ya ampun, Andin.
Mertua lu ada di sini, di depan gue.
Majikan gue, Ndin.
Aduh, gimana ya?
Gue telepon aja deh ah.
Sesuatu, Din. Gue punya fakta besar.
Sesuatu, Din. Lu harus.
Tahu ini fakta.
Besar buat lo. Lo mau tahu?
Omanya Rena itu.
Ternyata mamanya Pak Bos.